Ini saya sudah berada tepat di depan Polda.
Di mana sebentar lagi saya akan merasakan sendiri.
Bagaimana Simpang Susun Semanggi ini benar-benar bisa
Terus mengurai kemacetan.
Yang kita tahu memang di Jembatan Semanggi ini.
Selalu kemacetan terjadi karena ada
Menjadi titik pertemuan antara kendaraan.
Yang dari kawasan Sudirman.
Maupun yang dari kawasan Grogol itu bertemu.
Baik di pagi, siang, hingga malam hari.
Macetnya selalu nggak pernah ketebak.
Dan Simpang Susun Semanggi ini memang diyakini.
Dan kalau kita lihat sekarang ini di depan saya.
Sudah ada Simpang Susun Semanggi.
Yang akan menuju Slipi, Tomang, dan Grogol.
Kita akan naik di sebelah sini, Pak.
Sebelah kanan ya Pak, jangan sampai kita salah naik.
Kita akan mencoba menikmati bagaimana.
Warga Jakarta sekarang sudah tidak ada yang ragu lagi.
Untuk bisa melewati simpang susun ini.
Dan kalau Anda lihat sendiri.
Joy dan Daniar memang sudah sangat lancar.
Sekali.
Rasanya happy banget ya warga Jakarta.
Kalau memang ini sudah bisa dirasakan sekarang juga.
Memang pengerjaannya juga dikebut.
Sejak dari tahun 2016 sampai saat ini.
Simpang Susun Semanggi yang panjangnya
Saat ini saya akan menuju Slipi dan Grogol.
Di mana ini merupakan rem 1.
Rem 1 yang panjangnya adalah 792 meter.
Jadi buat Anda yang ingin menuju Slipi atau Grogol tidak
Lagi memutar di kolong Semanggi.
Tapi bisa melewati rem satu ini.
Yang mungkin hanya membutuhkan waktu.
Sekitar 1 sampai 1,5 menit saja.
Dan kalau misalnya biasanya di bawah kolong.
Kalau memang dalam keadaan tidak macet.
Itu mungkin sekitar 5 menit saja.
Dan sekarang saya sudah sampai turun ke bawah.
Di sini langsung saya sampai di kawasan Sudirman.
Ya, tepatnya.
Sudirman yang menuju Bundaran HI. Seperti ini.
Lancar sekali, mungkin nggak sampai 1 menit.
Karena memang sekarang jam 10.
Dan kita nanti akan mencoba juga menuju ke ramp yang kedua.
Di mana rem yang kedua itu memang panjangnya sekitar
Maksud kami rem yang pertama, tadi adalah rem yang kedua 826 meter.
Yang menghubungkan kendaraan dari arah Cawang.
Menuju Bundaran HI dan Thamrin seperti yang saya jalani sekarang.
Nanti di rem yang pertama yang panjangnya sekitar 792 meter itu.
Adalah menghubungkan Grogol Slipi.
Yang menuju Blok M.
Dan memang cukup menghemat waktu sekali, Joy dan Daniar.
Mungkin kalau yang memang sore itu adalah jam-jamnya puncak.
Orang pulang kantor baru akan terasa bagaimana.
Simpang Susun ini nanti akan bisa benar-benar membantu.
Warga Jakarta dan sekitarnya atau para pengendara.
Untuk bisa menikmati jalanan Jakarta lebih singkat.
Tidak stres di jalanan seperti itu.
Dan kalau ada beberapa fakta unik juga yang bisa kami sampaikan.
Dari Simpang Susun Semanggi ini memang dibangun dengan dana
Sekitar 360 miliar rupiah dari anggaran keseluruhan sebesar 500 miliar rupiah.
Di mana nanti 200 miliar rupiahnya Gubernur Djarot sudah menyampaikan.
Akan digunakan untuk membangun trotoar dan ducting yang akan mempercantik.
Tak hanya mempercantik jembatan Simpang Susun Semanggi,
Tapi juga mempercantik kawasan Bundaran HI sampai ke Patung Ben.
Kawasan Benhil hingga Patung Kuda seperti itu.
Joy dan Daniar.
Oke, Desi, ada satu hal nih, coba Anda simpulkan setelah tadi menjalani perjalanan ya.
Lewat rem 2 itu tadi. Kalau dibandingkan sebelum ada Simpang Susun Semanggi seperti apa?
Dan satu lagi, Desi, yang tadi harus kita notice adalah soal rambu-rambu.
Ataupun keterangan yang memang menjelaskan kira-kira rem 1, rem 2.
Ataupun jalur-jalur lain ini mengarahkan kita ke mana.
Karena tidak sedikit loh banyak warga ataupun masyarakat, bahkan pejabat yang sempat mengkritik ya.
Tanya kok saya rasanya nyasar deh di Simpang Susun Semanggi ini, gimana Desi?
Iya, memang betul sekali. Tadi sebelum saya mencoba menunjukkan kepada Joy dan Daniar,
Saya sempat mencoba dulu dan memang ternyata salah arah yang seharusnya saya pilih untuk naik.
Saya malah turun di bawah jembatan atau kolong Semanggi seperti biasa.
Jadi memang meskipun di situ tadi saya sempat lihat banyak rambu-rambu lalu lintas yang sudah dipasang oleh
Pihak BPJT di mana sudah ada juga tidak boleh adanya sepeda motor maupun pengendara sepeda.
Kemudian juga ada pelang yang ke kawasan Slipi atau Grogol maupun Tomang.
Atau juga yang arah sebaliknya yang ke arah Bundaran HI ataupun Tamrin.
Jadi di sini tinggal kecermatan dari pengendara untuk mungkin lebih pelan-pelan ketika ingin menuju ke tujuannya masing-masing.
Agar tidak sampai salah pilih.
Pun kalaupun salah.
Ya, jadinya merasakan jalan yang lama atau jembatan Semanggi yang sudah ada sebelumnya.
Jadi memang di sini sudah cukup baik, dari sisi penerangan juga di malam hari sudah cukup baik.
Kalau kita lihat kemarin dalam peresmian oleh Presiden Joko Widodo tampak sudah baik.
Dan dipuji juga bahwa memang pembangunan ini lebih sangat cepat dari sisi infrastruktur dan konstruksi juga.
Sehingga tinggal diperlukan kehati-hatian oleh para pengendara dan memang kembali lagi hanya baru bisa dilewati oleh pengendara roda 4, tidak boleh.
Kendaraan roda 2 karena memang ini merupakan kawasan protokol seperti itu.
Mungkin nanti sore Joy dan Daniar bisa mencobanya untuk bisa menikmati bagaimana Simpang Susun Semanggi bisa benar-benar mengurai kemacetan di pagi dan sore hari.
Ya, Desi, terima kasih atas laporannya langsung dari Simpang Susun Semanggi, Jakarta.